Acara Orkes Dangdut di Kota Probolinggo kembali diwarnai tawuran antar penonton.
Meluasnya tawuran membuat sejumlah anak-anak terpaksa dievakuasi dari kerumunan massa.
Polisi menangkap 8 penonton yang diduga menjadi biang keributan.
Tawuran antar penonton ini pecah saat Bahar bersaudara membawakan lagu Bojogala.
Dalam orkes dangdut penutupan seminggu di alun-alun Kota Probolinggo Senin malam.
Keributan diduga saling senggol antar penonton saat berjoget mendengarkan irama dangdut koplo.
Kericuhan sempat meredah, namun ulah penonton yang saling lempar barang membuat tawuran kembali terjadi.
Akibat tawuran ini membuat sejumlah anak-anak kecil menangis dan satu penonton terluka.
Dan harus dilarikan ke rumah sakit setempat.
Untuk meredakan keributan lebih luas lagi, polisi terpaksa bertindak represif.
Dengan mengamankan 8 penonton.
Bahkan petugas terpaksa mengevakuasi anak-anak keluar dari kerumunan massa.
Bahkan terlihat anggota Brimob menggendong anak kecil yang terpisah dari ibunya.
Meski diwarnai tawuran, konser tetap berlangsung hingga selesai.